Seluruh punggawa Garuda Muda telah bekerja keras mencetak sejarah melaju hingga semifinal.
Termasuk para pemain keturunan yang baru menerima kewarganegaraan Indonesia.
Ada 4 pemain diaspora di skuad Garuda Muda saat ini, yaitu Rafael Struick yang telah mencetak 2 gol.
Struick bermain untuk klub Belanda, ADO Den Haag.
Struick memiliki darah Indonesia dari sang ibu yang keturunan Jawa.
Kemudian Ivar Jenner yang bermain di tim Liga Utama Belanda, FC Utrecht.
Ivar memiliki nenek asal Jember, Jawa Timur.
Nathan Tjoe-A-On juga bermain di klub kasta tertinggi Liga Belanda SC Heerenveen.
Kakek Nathan berasal dari Semarang, Jawa Tengah.
Sementara Justin Hubner yang bermain di klub Jepang Cerezo Osaka punya kakek berasal dari Makassar.
Rafael Struick menyebut dia menyesal tak bisa bertanding di semifinal karena akumulasi kartu kuning.
Dia berharap Indonesia lolos dan bisa tampil kembali di final.
What do you think about the yellow card? Yeah, I think.
It's a bit stupid for me, to be honest, but it happened. Now we have to move on. I will.
Support the team from the stands, and we will.
Get to win hopefully, and then I can play in the final. Partai semifinal.
Uzbekistan bakal berlangsung di Stadion Abdullah bin Khalifa, Doha, Qatar, Senin malam.
Sekali lagi pasukan Garuda akan berjuang keras demi juara dan memastikan satu tempat di Olimpiade Paris.